Ke mana ya si Kang Sobri?
Dari pagi belum masuk kantor.
Saya datang ke rumahnya juga nggak ada.
Yaudah, Kos, saya pamit dulu ya.
Mau beres-beres rumah.
Yaudah kalau gitu saya permisi dulu, Wak.
Mangga, Wa.
Hati-hati atuh Jang ya.
Saya teh belum masak.
Ini kan baru dipel.
Udah nanti kotor lagi.
Juga nanti kamu pel.
Gak akan menang kalau debat sama kamu, Madang.
Debat apa tuh, Kum?
Debat tuh kalau hujannya deras banget.
Ada petir, ada guntur, tuh debat.
Nah, kalau lebat.
Serangga tuh yang di atas puun.
Penghasil madu tuh lebat.
Tuh. Oh.
Itu lebah.
Yang sedang berdebat.
Di bawah hujan lebat.
Sambil makan babat.
Kalau ini saya suka Kang Dadang.
Si Bengek datang tuh.
Dia bukan bengek, Dang, kagetan.
Lah iya, kalau kaget terus bengek.
Oh.
Jadi gini, Mak, saya itu mau membentuk kelompok belajar.
Tercatat ada 3 siswa SMP di Ciraos. Ada Febri, Edward, sama Claudia.
Saya berharap dengan adanya kelompok belajar ini bisa menumbuhkan semangat cinta belajar.
Apalagi kan ada Febri yang nilainya bagus dan suka baca.
Iya Bu Guru, Edward juga sudah mulai hobi membaca semenjak dia berteman sama Febri.
Walaupun bacanya buku komik.
Ya nggak apa-apa, Mak. Yang penting kan mereka hobi baca.
Kalau mereka hobi baca, kalau ada waktu luang, pasti mereka akan lebih milih membaca daripada main handphone.
Iya, Bu Guru.
Saya ragu apa aku mengizinkan kalau Febri ikut kelompok belajar.
Itu biar nanti saya yang bicara sama Pak Akum, Mak.
Iya, bagus Bu Guru. Eh, Bu Guru, ini ada kacang Garuda Rosta.
Silakan Bu Guru.
Kiosnya kecil kayak gini.
kiosnya kecil kayak gini
Mau jualan apa coba di sini kalau kayak gini?
Kirain mah gede, rame.
Atau kalau kayak gini, mau taruh di mana coba mesin jahitnya?
Katanya mau cari kerja.
Enggak atuh Kang Dadang.
Akum, bukan kamu, Akum.
Akum yang pinter masak atuh Kang Dadang.
Buka catering aja, Kum.
Iya, saya tahu Kang Dadang.
Kan Kang Dadang udah bilang.
Lihat, lihat, Kum.
Doi, mukanya langsung merah merona begitu ngeliat saya.
Ceria bener ya, Dang ya?
Saya ada di sini ya, ceria bener ya.
Oncom. Aduh, jangan kenceng-kenceng, Mang.
Ya ampun, ngapain sih beli-beli oncom?
Kamu beli tempe aja.
Taruh di lemari berapa minggu.
Lama-lama juga jadi oncom.
Ujung-ujungnya kangkung deui, kangkung deui.
Lihat, lihat, lihat, Kum.
Mulutnya lemes bisa nyekum ya.
Mau dilakban aja mulutnya, lakban aja tuh.
Mendingan saya, Dang, daripada kamu.
Katanya belinya toko organik, toko organik.
Ujung-ujungnya tukang dorongan juga.
Mang, ada mas batangan tidak?
Tuh, lihat tuh.
Bingung saya mau beli apa kalau begini.
Kamu sih dang ah.
Ida, kamu tunggu di sana aja ya.
Tunggu instruksi emak.
Masih seperti dulu.
Saya ngajak kamu ke sini bukan untuk mengingat masa lalu.
Tapi tempat ini yang dekat dengan rumah saya.
Kamu jangan pura-pura.
Saya tahu tujuan kamu.
Gagal menikah dengan saya.
Sekarang anak kamu, kamu suruh menikah dengan cucu saya.
Menyuruh Sobri menikah dengan Dede.
Supaya kamu tiap hari ketemu saya.
Saya juga tidak setuju, Eros.
Kalau kamu nggak setuju, larang dong anak kamu mendekati cucu saya.
Saya sudah melarang Sobri.
Kamu memang pembohong dari dulu.
Kenapa kamu tidak melarang Dede ketemu Sobri?
Saya selalu larang.
Tapi kenapa sekarang dia masih berhubungan?
Karena anak kamu selalu datang ke rumah saya.
Ya.
Assalamualaikum.

saya selalu larang

kamu lihat sobri
Iya, Pak.
Ke mana ya si Kang Sobri?
Dari pagi belum masuk kantor.
Saya datang ke rumahnya juga nggak ada.
Yaudah, Kos, saya pamit dulu ya.